Baby, gimana? Wow. Sekarang I udah pretty kan? Stunning, baby. Hah? Apaan tuh stunning?
Udah pastilah beautiful. Gimana sih?
Cakep kan? Sundul dikit dah.
Nggak usah kena, bukan muhrimnya.
Maaf ya, my sister sama my daughter.
Ke mana itu dia?
Ya udah nggak apa-apa, kita pergi aja. Ayo.
Ya kita kan mau ikutan round round round Jakarta, Mam.
Kok orang-orang Jakarta mau ikut?
Yuk, out dah. Out cepetan.
Mama mau indahoy.
Kita berdua kan udah lama gak ikut jalan-jalan round-round Jakarta.
Aduh, bagaimana ini?
Aduh, mama ini mau nganterin si.
Udah mama jalan-jalan udah kek.
Udah pada cabut ah, udah pada get.

Awas kalau nggak boleh.
Ah, denger kan, Ci?
Ya elah, rusak acaranya begini caranya.
Elah, gimana sih?
Udah, oke deh kalau gitu, tapi cabut.
Ayo, yuk, go back ke belakang.
Mama mau sit di depan.
Ah, gak mau ah.
Udah PW di sini.
Tuh, dia juga bilang kok boleh kok.
Ya elah, si Meli ini kebangetan banget.
Aduh, tapi kalau gue galak sama nih anak.
Emak Yayang.
Up to you dah.
Yuk, nyetir yang benar.
Si Boy udah sampai mana ya?
Khawatir aku mikirin anakku ganteng itu.
Aku gak usah khawatir sama si Boy.
Karena si Boy ganteng itu kan cerdas.
Pinter lagi bela diri.
Yang seharusnya aku khawatirin tuh si papa.
Papa tuh aneh sekarang.
Iya ya. Apa jangan-jangan ini karma? Iya, karma kali ya.
Jangan pikiran sembarangan.
Kamu bisa bersembunyi dari kesalahan kamu, tapi tidak dengan penyesalan kamu.
Kamu bisa bermain dengan dramamu, tapi tidak dengan karmamu.
Ya, ini serius deh, ini karma deh.
Karma buat mama. Soalnya mama tuh udah ngebohongin papa.
Ya Allah, aduh maafin aku ya Allah, Papa maafin mama, Papa.
Mama tuh nggak sengaja kok. Mama tuh bohongan.
Telepon papa aja ya.
Baikin papa aja supaya nggak karma lagi.
Papa, kita lunch yuk.
Mau gak, Pa?
Mumpung nih mama gak terlalu sibuk siang ini. Kita makannya di restoran favoritnya papa aja.
Ya, Papa mau ya? Mama tunggu ya.
Atau mama jemput?

atau mama jemput
Loh, kok ditutup teleponnya?
Ya papa kok kejam banget sih.
Wah, ini kayaknya serius deh, ini karma.
Aku kena karma.
Papa terpaksa melakukan ini.
Papa harus mendidik mama.
Karena mama itu tanggung jawab papa dunia akhirat.
Hari ini gue pengen ada sparring.
Siapa yang mau mulai?
Kalau gitu aku yang panggil sendiri aja ya.
Pengen tahu kalian sampai mana udah.
bisa jalan gak
Kita istirahat dulu ya.
Terus gue latihan lagi.
Angkat pelan-pelan ya.
Di bagian mana? Sini, pergelangan ya?
Oke.
Jangan terlalu dipikirin.
buat kesini kakinya
Lihat kelakuan Chandra, Bu.
Kamu kok di.
Kamu kok di sini bukan di Inggris?
Dasar ya, nih.
Laki-laki hidung belang.
Aku tuh pura-pura pergi.
Mau ngetes kesetiaan kamu.
Ternyata kamu selingkuh sama dia.
Tadi lagi latihan dan dia tiba-tiba keseleo.
Makanya aku benerin.
Ini tanggung jawab aku kan?
Kamu kok.
Ini apa? Kamu dapet foto ini dari mana?
Berarti ini kamu.
Berarti bener kan kamu dekat sama dia?
Sayang, tunggu bentar, tunggu.
Bentar, eh tunggu bentar.
tunggu mentak tunggu mentak
Oke, emang aku akuin itu aku.
Tapi kamu jangan asal fitnah dong.
Aku itu.
Cuman kamu yang ada di hati aku. Udah, kamu.
Kamu mesti percaya sama aku.
Hati aku cuma ada kamu. Kamu.
Mesti percaya sama aku.
Sayang, kamu jangan. Sayang, kamu.
sayang jangan begini
Taking picture dong.
Taking picture, I.
Ya.
Baby, mereka udah pergi. Ayo kita foto-fotoan lagi ya.